Kamu lihat mobil pick up enggak?
Bayarnya sama Kang Amin ya.
Kalau Kang Aminnya udah sehat.
Gua. Sekarang. Ya udah, gue langsung ke rumah kamu sekarang.
Kamu aja, bukannya kamu seneng kalau nganter Neng Ineke? Kali ini gue lagi.
Males, Tis. Kamu aja ah, Pur. Saya kan udah beliin makanan buat Kang Amin. Kalau saya nganter Neng.
Kapan saya ngojeknya, Pur? Halo, Ate. Iya, Amin lagi demam sama flu. Iya, nggak apa-apa, Ate. Udah aku suruh minum obat. Iya. Kata Ate Kinasih cepet sembuh.
Iya Teh, makasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada Neng Ani. Ini saya beliin makanan buat Kang Amin. Makasih.
Beli jeruk di mana ya?
Kenapa harus jeruk?
Kang Amin beliin Ineke jeruk.
Jadi sekarang Ineke mau beliin jeruk.
Buat Kang Amin juga.
Cuman jadinya kayak jeruk makan jeruk.
Mas Pur, Mas Pur.
Ini baru mau ditelepon supirnya.
Cari Jalan Rawa Bebek 6.
Supirnya salah jalan, Bun Bun.
Jemput mobilnya ke sini.
Pok, nasi uduk. Buat Amin lagi.
Bayar atuh, Po.
Nih, sekalian sama Kang Amin yang tadi saya bayar.
Mobilnya di mana?
Ya udah atuh, saya cari dulu.
Eh, Tis, lu mau ke mana?
Titip dulu bentar, Pok.
Gimana sih?
Yaudah bang, gak apa-apa.
Det, situ ndak salah tadi kasih uang kembaliannya.
Eh, Det, tuh cewek kan beli tiga.
Ngasih lu duit 20 ribu.
Kenapa lu kembaliin 10.000?
Harusnya kan 5.000.
Wah, rugi lu.
Kenapa lo nggak kasih tau gua?
Babe kan mau ngejual rumahnya.
Sama orang-orang yang mau bikin perkantoran itu.
Ah, yang bener loh.
Berarti bener apa yang dibilang Bang Ojak tadi pagi.
Kalau Babe mau ngejual rumahnya.
Kontrakannya Babe juga mau dijualin.
Nggak tahu, Mbak.
Kayaknya sih enggak.
Emang kenapa sih Babe mau jual rumah?
Nggak tahu, Mak.
Surti ndak tanya.
Nggak berani, Mbak.
Daripada salah lagi.
Soal babe jual rumah nggak usah dipikirkan.
Gue kepikiran terus.
Kenapa Babe harus jual rumah?
Padahal kan nggak butuh duit cepet.
Babe lu mau kawin lagi tuh.
Kalau saran emak sih.
Kan biar gimana si Babe itu orang tua lu juga.
Kata suami Surti, Mak.
Ya, seperti itu.
Pur gak ikut nengokin?
Gue lagi kesel banget sama si Amin.
Apalagi sih?
Gara-gara sakit dia jadi diperhatiin sama Ineke.
Dibeliin jeruk segala.
Lo kesel apa lo iri?
Kan lo irinya semua orang sakit.
Kalau mau diperhatiin lu sakit.